Iya benar. Mau. Iya deh. Gimana dok kondisi istri saya, dok? Terus bini saya bagaimana keadaannya? Hah? Gimana, dok? Nih bini saya begitu gara-gara dia nih. Nih. Alhamdulillah, bapak-bapak berdua tidak perlu khawatir.
Kondisi istri-istri Bapak berdua.
Dalam keadaan baik-baik saja.
Bini saya kan keracunan, masa kagak apa-apa.
Yang bener dong, Dok.
Anaknya parah ya, parah.
Kami di sini sudah memeriksanya secara intensif.
Semua kondisinya baik.
Ibu dan anak dalam kandungan bisa diselamatkan.
Ya, gagal deh gue minta ganti rugi gede sama si Sulam.
Tapi untuk Haja Rodia.
Kelihatannya masih sangat sopan.
Maka itu Haja Rodia masih perlu perawatan.
Agar supaya Haja Rodia pikirannya tenang.
Haja Rodia perlu banyak istirahat.
Ya dok, terserah dokter deh.
Yang penting bini saya dan anak yang dikandungnya ini bisa selamat, dok.
Insya Allah, Pak.
Kami akan memberikan terbaik untuk Pak Haji Sulam.
Cuman saya mau tanya nih, Dok.
Sebetulnya apa sih yang bikin warga tuh pada muntah-muntah?
Berdasarkan hasil uji lab.
Semua yang muntah-muntah itu.
Telah mengkonsumsi makanan yang beracun, Pak.
Tuh, Lam, denger tuh, denger.
Lagu lo sok infak sedekah ngumpulin anak-anak pada makan.
Nggak taunya apa?
Dalam makanan udah kasih racun.
Abang jangan nuduh sembarangan, Bang, ya.
Mana faedahnya buat saya?
Gak terlintas tuh di pikiran saya buat ngeracunin warga.
Jangan begitu, Bang, kalau duduk, Bang.
Ini buktinya, buktinya nih.
Kalau sampai terjadi apa-apa.
Lu, gua tuntut lu ke penjara.
Masuk penjara lu.
Tenang dulu, Pak.
Ini semua kan masih dalam penyelidikan.
Belum ada bukti yang jelas.
Tapi dok, yang keracunan kesian dok.
Yang pada keracunan pikirin, Dok.
Iya, saya tahu, Pak.
Tapi kan kondisinya semua sudah baik-baik saja.
Dan hari ini mereka sudah bisa pulang.
Termasuk istri Bapak.
Tapi tinggal Haja Rodia saja yang perlu perawatan di sini, Pak.
Sampai beberapa hari.
Sampai kondisinya stabil.
Jadi saya harap Pak Kardun.
Bisa lebih bersyukur.
Dan tidak emosi.
Anak-anak semuanya pada sehat.
Pada baik, sehat lagi ya.
Aduh, mak seneng banget deh, Lam.
Iya, Mak, semuanya udah boleh pulang kok.
Roh juga, Bang.
Cuman kalau lo pengen di sini aja ya nggak apa-apa ya.
Biar kondisi lu sehat banget baru deh.
Rum gak betah lama-lama di rumah sakit, Bang.
Ya udahlah, lu tahanin aja dulu ya.
Biar kondisi lu bener bener sehat.
Udah gak apa-apa di sini.
Ntar kalau terjadi apa apa.
Sama jabang bayi kita gimana?
Kalau di rumah kan gue gak bisa pakai.
Ya udah deh, Ro.
Tahan-tahanin aja lu.
Lu gak betah di rumah sakit.
Gak apa-apa deh ya.
Lu juga gak kena apa-apa.
Tuh, denger tuh mak tuh.
Lu tungguin dulu deh si Roh di rumah sakit sini ya.
Termasuk si Joni. Ya.
Sebentar lagi juga udah boleh pulang.
Di luar teh ada polisi, katanya pengen ketemu sama.
Pemeriksaan ini gunanya.
Untuk mengetahui penyebabnya.
Terjadi keracunan semalam, Pak Haji.
Istri saya nggak bisa ikut, Pak.
Untuk saksi yang sedang sakit.
Kami akan berikan dispensasi.
Pemeriksaan bisa dilakukan setelah melihat kondisinya nanti, Pak.
Terima kasih, Pak.
Mungkin Bapak bisa memberikan apa yang bisa saya bantu untuk membantu penyelidikan Bapak.
Berdasarkan tes laboratorium mengatakan bahwa.
Ada salah satu makanan yang dikonsumsi anak-anak murni mengandung racun.
Kira-kira bisa ketahuan nggak, Pak?
Yang kena racunnya.
Iya, Bu, di sini jelas.
Menggunakan makanan campuran tersebut.
Mengandung barang yang sudah.
Pak polisi, emangnya.
Soalnya ada masakan yang kita masak sendiri.
Iya, soalnya nih Pak ya.
Ada yang pesenan lewat catering juga.
Jadi yang mana tuh kira-kira?
Iya, keterangan yang tercantum.
Hati tersebut sudah.
Membusuk dan kadaluarsa.
Itu pesenan tuh, Pak.
Sambal goreng ati itu pesenan ke catering, Pak.
Kita nggak tahu, mana tahu kalau itu yang dipakai hati busuk.
Hati yang gak enak. Kan, Pak?
Kita mau tinggal di mana lah?
Pastinya kan rumah ini.
Udah, Mak, sabar aja, Mak.
Dari Allah yang kita harus terima.
Hati saya teh bener-bener sedih, Bang Haji.
Kenapa rumah Bang Haji?
Kalau udah begini.
Di mana kita tinggal?
Pastinya kan rumah ini kan.
Bumi Allah itu maha luas.
Jadi akan selalu ada.
Tempat bagi orang yang beriman.
Orang yang berpasrah diri.
Kita nggak perlu khawatir, Mak.
Allah menguji kita terlalu berat.
Allah tuh gak bakalan nguji orang.
Tapi kita kan jadinya begini.
Tapi kita harus sabar, Mak.
Mungkin Allah sedang menguji kita.
Supaya kita menjadi manusia yang lebih berkualitas, Mak.
Dan bukan cuma itu aja, Mak.
Kita juga harus.
Berprasangka baik sama Allah.
Bahwa setelah cobaan ini.
ada sesuatu yang harus diadain
kita juga harus ramah
anda juga bisa